Aduh, lupa lagi.
Gak sih kita disuruh ngumpul di sini sama bokap nyokapnya Boy? Ya beneran lah. Masa ya gue bohong sih, Sin? Bisa aja lo ngajak ketemu.
Biar bisa ketemu Meli doang. Oh, dasar rese ya lo, Yan. Ya elah. Kal, kal, kal. Kasih tahu, lu percaya sama gua kan? Iya.
Gue sih percaya sama lo ya.
Tapi gue juga percaya sama mereka.
Lagian juga lo paling pengen sekalian ngedate sama Meli.
Ngaku lu.
Ih, jangan gitu nih yang gue tahu.
Kalau emang bokap nyokapnya nggak datang, udah nggak apa-apa, kelitikin aja di.
Aduh, lupa lagi.
Sebentar ya, saya harus selesaiin dulu.
Mama langsung duluan ya ke kafe ya.
Hah? Gini aja.
Kenapa gak papa aja duluan ke sana?
Kalau gitu kita harus komit bersama-sama.
Kita harus ninggalin kerjaan kita masing-masing.
Dan dulu-duluan sampai di sana.
Kalau yang terlambat kena denda.
Papa bisa aja.
Dendanya apaan, Pa?
Ya, siapa yang kalah?
Harus ambil cuti dan besok harus ngurusin.
Semua perlengkapan dan persiapan.
Ulang tahunnya Boy.
Siapa takut? Oke.
Kayaknya gitu deh.
Asalkan jangan heartsick aja.
Gimana tadi sekolah?
Kan ini bentar lagi ulang tahun.
Meli sih suruh gue buat cari kado.
Ya buat si Boy.
Ya menurut lo gimana? Gue mendingan beliin atau enggak?
Gue yakin banget.
Dia pasti nanti kegeeran.
Dia pikir gue suka sama dia.
Itu kata pikiran lo.
Mendingan lo tuh ikutin kata hati lo.
Apa logika lo atau apalah.
Apa yang dalam hati aja.
Sekarang gue udah gak bakal deh, gak ada uang lagi buat jajan, buat beli macem-macem.
Sekarang gue udah ambil langsung. Gue yakin Adriana pasti gak nyadar uangnya gue ambil. Biarin aja, biar rasa.
Orang. Oh iya. Oke, kalau kita belum kenalan, kita kenalan dulu deh. Aku Alex.
Reva. Nah, sekarang kita udah kenal kan? Iya sih, tapi tetap aja gue nggak enak. Atau enggak, gue
Alex, iya, Alex, Alex. Waktu itu kan gue.
b buffalo kalau abang efek yeyse nya dari the nighthehe znate m mbupu be losk hebat
Soalnya kan gue mau gantiin, emang gue udah janji. Oh, udah nggak usah, lupain aja. Aduh, enggak. Pokoknya.
Gue tetap mau bayar utang gue. Mendingan lo SMS-in sekarang nomor rekeningnya. Kalau lu maksa, oke.
Gini aja, lu cukup traktirin gue makan, gimana? Boleh juga. Kalau gitu kita mau ketemuan jam berapa?
Jam 5 sore, gimana? Oke. Telepon dari siapa, Lex? Ada deh. Ceweknya cantik banget, men. Gue suka banget sama dia, tapi
Lagi dekatan sama Boy. Gue harus rebut dia dari Boy. Hajar Lex, biar si Boy terluka hatinya. Lex, menurut gue nih ya, kayaknya.
Susah rebut cewek dari Boy. Secara kan Boy lebih ganteng daripada lu. Enak aja, gantengan juga gua. Tapi buktinya.
Kan Lex, si Boy banyak yang deketin. Nah, lu enggak. Gue udah punya rencana. Biar Reva bisa jauhin Boy.
Aduh, Jakarta ya. Kalau udah macet sekarang nggak kenal waktu.
Terlambat taruhan nih.
Iya, Om. Kamu mau ke Cafe Delima kan? Iya sih, Om. Kalau gitu Om ikut kamu ya.
Enak nih kalau teman-temannya Boy sampai nungguin Om. Karena jalanan macet begini lagi. Ya. Ya udah deh Om, nggak apa-apa. Ini di ini ya? Iya Om.